Dan kabar mengejutkan datang dari kader Partai Gerindra, Lanyala Mataliti.
Lanyala membongkar adanya permintaan uang untuk mendapatkan rekomendasi sebagai calon gubernur Jawa Timur dalam Pilkada 2018.
Namun tudingan itu dibantah Ketua Dewan Pimpinan Daerah Gerindra Jawa Timur, Suprianto.
Kader Partai Gerindra Lanyala Mataliti Kamis kemarin membuat pengakuan yang menuai polemik.
Ia mengatakan adanya permintaan uang untuk mendapatkan rekomendasi sebagai calon gubernur Jawa Timur dalam Pilkada 2018.
Dalam pertemuan dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto, Lanyalla mengaku ia diminta uang sebesar 40 miliar rupiah agar bisa diusung dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Lanyalla juga menyebut dirinya diminta menyiapkan uang sebesar 170 miliar rupiah oleh Ketua DPD Gerindra Jawa Timur sebagai dana kampanye.
Saya sempat dipanggil di dalam ruang kerjanya dan di situ ada saudara Sugiono, ada saudara Prasetyo, dan Pak Prabowo sendiri.
Dia menanyakan kesiapan saya, saya sampaikan saya siap. Kemudian Pak Prabowo mengatakan bahwa saya siap uang nggak?
Saya bilang nanti aja Pak setelah rekom.
Saya dimintai uang 40 miliar, uang saksi disuruh serahkan sebelum tanggal 20.
Kalau tidak bisa, saya tidak akan rekom.
Ya sudah, tanggal 20 saya kembalikan, buat apa saya ngurusin?
Sudah pasti saya tidak mau siapkan uang 40 miliar.
Menanggapi pernyataan dari Lanyala, Ketua DPD Gerindra Jawa Timur Supriyatno angkat bicara.
Ia membantah dan menyatakan tidak pernah.
Menerima uang sepeser pun dari bakal calon gubernur Jawa Timur yang ingin diusung oleh Gerindra.
Terkait bukti rekaman suara yang berisi permintaan mahar politik, Supriyatno menuding rekaman tersebut merupakan hasil edit.
Saya kira gini lah ya, itu udah selesai, saya kira udah selesai, bahwa maaf, bahwa rekaman itu kan diedit-edit.
Itu suara saya atau bukan suara saya kan kita juga nggak tahu. Gitu.
Karena rekaman itu barang bukti. Kan itu diedit-edit rekaman itu.
FIFA iki.
Kurang ajar FIFA itu. Udah clear kemarin udah kita ketemu semua, ini nggak ada. Jadi nggak usah lah, itu rekaman yang jelas bahwa saya satu perak pun saya nggak menerima duit dari siapa pun. Ya. Kami tidak bisa terus.
Sementara, politisi Partai Gerindra Riza Patria mengatakan pihaknya belum berencana untuk menempuh jalur hukum terkait pernyataan tersebut.
Sejauh yang saya tahu selama ini, dan saya yakini Bapak Prabowo nggak pernah minta uang.
Kan nggak masuk, teman-teman berpikir aja, masa Prabowo minta uang.
Malah dia banyak ngasih uang.
Partai Gerindra juga menampik pernyataan Lanyala Mataliti soal permintaan mahar politik.
Melalui akun Twitternya, Partai Gerindra mencuitkan tidak ada kader Partai Gerindra yang dimintai mahar politik.
Dalam cuitan itu, Gerindra menyebutkan sejumlah nama yang pernah diusung Partai Gerindra dalam pilkada di Indonesia.
Nama-nama tersebut adalah Joko Widodo,
Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Anies Baswedan dan Ridwan Kamil.
Seperti diberitakan sebelumnya, Lanyala Mataliti mengundurkan diri sebagai kader Gerindra setelah gagal maju di Pilgub Jawa Timur.
Lanyala sempat mendapat surat mandat dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto untuk maju di Pilgub Jawa Timur asal bisa mencari mitra koalisi.
Namun, 20 Desember 2017, Lanyala akhirnya mengembalikan mandat tersebut ke DPP Gerindra.
lanya lamataliti menyebutkan sejumlah nama yang pernah diusung partai gerindra dalam pilkada di indonesia
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Puyono.
Sore Mbak Putri.
Mas Arief, sampai sore ini saya perhatikan di beberapa media online dikatakan reaksi Gerindra sangat soft, masih mau bersilaturahmi dengan Lanyala Mataliti.
Sampai saat ini masih begitu rencananya?
Ya masih lah, Lanyala itu kan anaknya Gerindra.
Ya mungkin kan Lanyala ini sedang emosi dan kecewa, ya kan.
Sebenarnya dia kecewa itu bukan sama Gerindra, tapi kecewa itu ke PAN.
Pan yang tidak mau mengusung dia.
Tapi kemudian kenapa tudingannya marahnya ke Gerindra juga, Mas Arief?
Nah itu dia, makanya saya juga aneh.
Sampai nuding-nuding ada mahar politik lah.
Kalaupun ada diminta uang 40 miliar.
Kan kata Lanyala untuk saksi.
Dan itu sudah clear juga untuk saksi?
Memang Lanyala juga sudah menyatakan itu.
Loh kok kita dibilang malak, kita dibilang mahar.
Yaitu kader kita yang terbaik. Oke.
Oke, Mas Arief, tapi kalau misalnya gaya Gerindra yang menghadapi Lanyala sekarang ini memang agak kurang Gerindra.
Karena kalau misalnya diingat tahun lalu kan ada tuh beberapa akun medsos yang dilaporkan Gerindra karena tudingan.
nggak lah begini loh
Menghina Prabowo Subianto kan?
Lanyala itu kan kader kita sendiri.
Artinya kan kita juga ya orang kecewa.
Nanti 1-2 hari juga dia udah sadar. Tapi sudah.
Sudah ada kontak belum dengan Lanyala?
Jam dia selalu kontak saya dan saya kontak dia.
Saat ini juga sedang di luar negeri kan?
Ya, Mas Arief.
Apa jaminannya? Lanyala sudah minta maaf atau apa gitu nggak ngomong ke Mas Arief?
Yang perlu minta maaf ke mana pun gitu kan.
Ini semua kan hanya kekecewaan. Ya.
Kalau yang kita kecewa ya kenapa PAN nggak mau usung Pak Lanyala.
Gitu kok kenapa dukungannya Amin Rais kepada Lanyala.
Diabaikan oleh Ketum PAN dan Ketua DPP Jatim.
Artinya kan kami ini udah nggak laku di PAN.
Kalau kami jelas mengusung Pak Lanyala.
Dikeluarkan surat tugas untuk Pak Lanyala.
Iya, sempat beredar memang itu informasinya.
Tapi kemudian mentah lagi gitu kan?
Dan saya juga sudah SMS Pak Jul waktu itu.
Ya kan, supaya mau mendukung Pak Lanyala.
Tapi nggak ada jawaban.
Tapi menarik sekarang Mas Arief.
Karena Lanyala menyerang Gerindra.
Kemudian sekarang Mas Arief berbalik menyalahkan
Jadi ini kayak segitiga yang agak-agak unik ini sebenarnya jalan cerita.
Kami nggak menyalahkan PAN ya.
Kenapa Lanyala tidak bisa meyakinkan PAN.
Dan kenapa dukungan Amin Rais kepada Lanyala diabaikan oleh Ketua Umum PAN?
Kira-kira ada apa itu?
karena gerindra pak prabowo nggak kasih kepalanya
Ke Pak Lanyala.
Kira-kira kenapa itu diabaikan Amin Rais?
Kok bisa-bisanya diabaikan?
Ya saya nggak tahu ya.
Apa itu kan urusan internal mereka kan.
Kan Gerindra nggak bisa melakukan intervensi ke PAN.
Cuman yang menjadi pemikiran saya ini kok Amin Rais mendukung Lanyala,
Dan meminta PAN untuk mendukungnya, kok dibiarkan oleh kader-kader PAN gitu loh.
Ini menarik dan mungkin ini pernyataan soal PAN ini mungkin yang pertama kali di media ya.
Terima kasih, Mas Arief.
Jadi sudah clear ya berarti dengan Lanyala juga tidak ada masalah apa-apa.

Dia kader kita yang terbaik, ya kan.
Justru saya tadi minta coba berpikir.
Apalagi Pak Lanyala itu orang yang dekat sama Allah.
Jadi Pak Lanyala harus sabar.
Berapa kali dia dijolimin kan selalu terbebas.
Jadi jangan emosi.
Mungkin ini ada hal yang lebih baik nanti untuk Pak Lanyala.
Pak Prabowo bagaimana reaksinya, Mas Arief, kemarin ketika sudah 24 jam ini bergulir?
Biasa aja dia.
Karena dia sayang kok sama Pak Lanyala.
Sudah sempat ngobrol antara Pak Prabowo dengan Lanyala?
Nggak tahu itu.
Saya nggak tahu itu. Oke.
Tapi apakah ada
Mana pernah marah.
Apakah ada rencana soal itu?
Misalnya kader, misalnya Mas Arief dan teman-teman sedang mengatur agar supaya Lanyala ketemu dengan Pak Prabowo nih, ngomong langsung nih gitu.
Ya, rencana itu ada yang ngatur ya.
Tapi saya tidak mengatur itu.
Artinya karena Lanyala itu udah seperti kakak saya sendiri ya.
Saya tahu ya kan.
Pastilah nanti dia baik gitu.
Pak Lanyala itu orang baik.
Yang selalu dijolimi.
Bukan Gerindra loh yang menzolimi dia loh.
Jadi ini kalau saya melihat ini seperti.
Lanyala jangan keluar dari Gerindra.
Sudah ada omongan seperti itu memang ya?
Dia kan karena mau keluar, tapi saya minta jangan keluar gitu.
Mas Arief, kalau saya melihatnya sekarang berarti Gerindra sebagai orang tuanya.
Palanya.
Pak Lanyala seperti anak yang sedang kesal gitu ya.
Gitu loh kan.
Dipuk-puk gitu ya.
Dipeluk-peluk gitu ya sekarang. Gitu kira-kira.
Kira ya. Udah berusaha gitu loh.
Ayahnya sudah berusaha melakukan yang terbaik begitu.
Pks gitu kan.
Gitu loh ya.
Terima kasih, Mas Arief.
sampai jumpa lagi